Prajurit, apakah para pendekar sudah siap? Sudah semua, Gusti.
Kalian semua bisa ikut dalam pemilihan panglima perang.
Ada yang berani 15 keping? Saya berani 15 keping. Luar biasa. Mungkin ada yang
Lebih tinggi lagi penawarannya. Ada? Ada lagi? Ada? Ada lagi? 30 keping.
Baik, suatu harga yang pantas yang diberikan oleh wanita seperti ini.
Keping. Ada lagi? Satu, dua, terjual. Tidak, kita tambah kaya. 30 keping.
Aku mohon tolong aku. Aku mohon, tolonglah aku. Kau aku beli bukan untuk berkeluh kesah.
Aku adalah seorang permaisuri raja. Oh, ternyata permaisuri raja.
Beruntungnya diriku, kau akan kujual dengan harga 1000 keping. Di sana.
Dengarkan aku. Jika kau menolongku, aku akan membalas budi.
Budak sepertimu nggak bisa balas budi. Ikut aku.
Percuma kau melawanku, bocah gendut. Lebih baik kau menyerah.
Menyerahlah. Sudah kukatakan untuk menyerah. Aku tidak akan menyerah. Sebelum aku.
Kenapa kalian berkelahi?
Dia yang memulai duluan.

Aku tanya sekali lagi.
Kenapa kalian?
Dia ingin naik tahta.
Dia ingin menjadi Raja Pajajaran.
Kau tidak terima.
Kau ingin membantahku?
Kau memang bicara seperti itu, kan?
Siliwangi palsu telah mati.
Kau kuangkat menjadi raja.
kita menemani kebenaran

Dewi. Stop.
itu bagian dari eric

Atau tidak suka, kau harus.

Polisi.
Kalau tidak, biar aku yang menyingkirkan.
Aku yakin aku pasti akan terpilih jadi panglima perang.
Prajurit, apakah para pendekar sudah siap?
Sudah semua, Gusti.
Kalian semua bisa ikut dalam pemilihan panglima perang.
Kalian semua akan kucatat.
Aku tidak boleh berlama-lama menatap Rai Surawisesa.
Aku takut Rai Surawisesa akan mengenali penyamaranku.
Apakah kau juga ikut?
Pemilihan panglima perang.
Pertandingan adu jago akan dilaksanakan malam nanti.
Jangan sampai telat.
aku ingin millor jentuh

Aku harus segera keluar.